Para supporter ini membandingkannya dengan MotoGP di sirkuit Mandalika pada 18 sampai 20 Maret yang bisa dihadiri sampai 60.000 penonton.
Yang menduduki secara ilegal.
Eh, berarti otomatis temen temen lu juga oke oke dong badannya?
Sehingga masyarakat ataupun penonton bisa dengan sangat mudah bisa mendapatkan bantuan kesehatan.
Lu di PDKT in sama Bali ya kan.